Jakarta diprediksi akan mengalami puncak curah hujan pada bulan Januari dan Februari 2022.
Ibu kota menjadi wilayah langganan banjir karena secara topografi berada di posisi rendah di antara pegunungan dan laut.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyinggung perubahan iklim yang menyebabkan perubahan pola hujan.
Menurutnya, saat ini hujan ekstrim bisa terjadi kapan saja di berbagai lokasi.
Meski begitu, Anies mengklaim 267 kelurahan di DKI Jakarta telah memiliki alat pengukur curah hujan sebagai pendeteksi dini terjadinya banjir.
Anies menyebut ada tiga kondisi rawan banjir ibu kota yang patut diantisipasi saat musim hujan.
Pertama adalah kondisi di muara atau pesisir utara Jakarta.
Pada saat air laut tinggi yang berpeluang terjadinya banjirop.
Begitu pula pada saat curah hujan tinggi.
Kedua, di bagian selatan.
Jika terjadi hujan, air akan mengalir melalui 13 sungai yang masuk ke ibu kota.
Daya tampung sungai di DKI Jakarta saat ini berkapasitas 2.300 meter kubik per detik.
Ketiga, hujan lokal yang terjadi di dalam kota.
Hal ini terkait dengan kesiapan drainase.
Anies mengklaim drainase di Jakarta sanggup menampung air dengan curah hujan maksimal 100 mm per hari.
Tadi saya sampaikan kapasitas kita 100 mm per hari.
Nah, kalau hujannya itu merata sepanjang 24 jam, maka sistem kita sanggup menampung.
Tapi bila turun seperti kemarin 370 mm turun dalam waktu 5 jam, maka bisa dibayangkan.
Itu volume air yang turun dalam waktu yang amat singkat itu ekstrim.
Namun di salah satu sudut ibu kota, tepatnya di wilayah Kemanggisan, Palmerah, Jakarta Barat,
Warga Jalan Anggrek Nelly Murni 2A Blok C mengaku sudah puluhan tahun dilanda banjir saat musim hujan.
Menurut warga, penyebab banjir di wilayah ini tidak memiliki drainase yang memadai.
Upaya membuat saluran pembuangan secara swadaya pun tidak berdampak signifikan.
Saat musim hujan, muncul genangan yang tidak surut dalam semalam.
Warga pun berharap Pemprov DKI Jakarta membuatkan gorong-gorong pembuangan atau saluran air.
Semenjak saya di sini tahun 81 sampai sekarang.
Nggak ada saluran air di sini, nggak ada, memang nggak ada.
Itu tadi yang Bapak kasih lihat itu yang buat berarti warga, Pak?
Tapi kalau pada saat agak deras nih, ya udah banyak air penuh gitu.
Lama surutnya atau gimana, Pak?
Surutnya lama karena kita kan nggak bisa langsung ke bawah tanah.
Kalau musim hujan itu genangan iya.
Karena tempat kita kan paling rendah, Pak.
Tempat kita memang paling rendah.
Air dari atas itu memang mengarahnya melewati kita, terus langsung ke kali.
Kita berdekatan dengan kali.
Dengan Kali Grogol.
Semalam kalau saya secara pribadi sebagai RT lah gitu ya.
Oh, saya senang aja nih kalau dibangunkan saluran air ya.
Sebelumnya, sejumlah warga RT 11 RW 1 Jalan Anggrek Nelly Murni 2A Blok C, Kelurahan Kemanggisan,
Kecamatan Palmerah, Jakarta Barat, melakukan protes.
Saluran air agar terhindar dari banjir.
Warga mengaku lelah lantaran sudah puluhan tahun menghadapi genangan saat datang musim hujan.
Tim Liputan CNN Indonesia.